Hujan dengan intensitas tinggi di kawasan Gunung Marapi.
Menyebabkan banjir lahar hujan menerjang Kabupaten Agam.
Dan Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat, Sabtu malam lalu.
Dengan derasnya banjir, tempat tinggal hingga kendaraan warga.
Bencana itu dipicu hujan yang mengakibatkan luapan daerah aliran sungai.
Yang berhulu dari Gunung Marapi.
Banjir yang datang di malam hari itu.
Tak hanya mengakibatkan kerusakan di permukiman warga,
Serta infrastruktur vital seperti putusnya jalur utama.
Yang menghubungkan Padang Bukit Tinggi.
Namun, terjangan banjir juga menimbulkan korban jiwa.
Warga yang selamat dari musibah itu bercerita.
Hingga kini masih dalam kondisi
Menghadapi musibah terjangan lahar dingin yang terjadi secara tiba-tiba.
Namun perlahan warga mencoba ikhlas.
Sambil menunggu waktu yang tepat.
Untuk kembali dari tempat tinggal sementara.
Warga bergotong royong membersihkan puing.
Hingga coba mencari sanak saudara dan kerabat.
Hingga kini, tim SAR gabungan fokus untuk menyisir daerah terdampak.
Guna mencari korban hilang.
Pendataan dan pemetaan untuk menentukan titik-titik.
Yang terindikasi terdapat korban.
Warga tercatat meninggal dunia.
tim liputan kompas tv
TV.
Saudara, banjir lahar hujan yang melanda sejumlah kabupaten di Sumatera Barat.
Sabtu malam lalu dipicu hujan yang mengakibatkan luapan daerah aliran sungai.
Yang berhulu di Gunung Marapi di Kabupaten Agam misalnya.
Korban ditemukan antara lain di Kecamatan Sungai Pua dan Canduang.
Serta Ampek Koto. Limpasan banjir ini menerjang Nagari Buki Batabuah Canduang.
Sementara di Kabupaten Tanah Datar, kecamatan yang terdampak antara lain.
Kecamatan Sapuluah Koto, Parambahan, Kecamatan Batipuh, Pariangan, Kimakum, dan Sungai Tarab.
Banjir bandang di wilayah ini dipicu luapan Sungai Malana yang berhulu di Gunung Marapi.
Hingga sore ini tercatat 43 orang meninggal dunia.
Sementara 15 orang lainnya masih hilang.
Korban terbanyak ada di Kabupaten Agam, 19 orang.
Kabupaten Tanah Datar 14 orang, dan Padang Panjang 2 orang.
Dahsyatnya banjir lahar hujan yang terjadi pada Sabtu malam lalu membuat sejumlah titik terdampak.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Rio Yohanes di Tanah Datar.
Rio, bisa Anda gambarkan seperti apa?
Apa kondisi terkini di Tanah Datar?
Apakah proses pencarian korban masih berlangsung, Rio?
Ya, Cynthia, hingga pukul 16 ini proses pencarian korban di daerah Kabupaten Tanah Datar masih terus berlanjut.
Seperti SOP yang selalu diterapkan oleh Basarnas itu nantinya gabungan baru akan menghentikan proses pencarian WIB nanti. Dan
Sejauh ini dari pencarian hari ini itu tim SAR gabungan berhasil menemukan.
Lagi korban di Kabupaten Tanah Datar.
Korban ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Dari penambahan jumlah 6 korban ini, total saat ini jumlah korban di akibat terjangan banjir lahar.
Gunung Marapi ini sudah berjumlah 43 orang. Demikian, Cynthia.
Rio, saat proses evakuasi atau proses pencarian korban, apakah ditemukan hambatan saat ini, Rio?
Ya, untuk hambatan memang sejauh ini masih terkendala dengan cuaca dan medan. Seperti yang di daerah aliran sungai.
Ini karena di

Besar, cadas-cadasnya besar dan juga ada cekungan yang cukup dalam.
Hingga 3 meter ketinggiannya. Ini sedikit menyulitkan petugas dalam melakukan penyisiran sepanjang aliran sungai.
Dan menyikapi hal ini untuk mengurangi menutupi kekurangan ini.
Tadi pagi itu pencarian dilakukan dengan 80 orang.
Dengan melakukan penyisiran perahu karet dan penyisiran secara manual berjalan kaki di pinggiran sungai.
Dan alhamdulillah ya, pencarian dilakukan dari 6 korban yang berhasil ditemukan pada hari ini.
Satu di antaranya merupakan yang ditemukan di daerah Batang Anai tersebut.
Lalu bagaimana dengan rumah warga yang terdampak?
Dan hingga saat ini berapa orang atau warga yang mengungsi, Rio?
Ya, Cynthia dan juga saudara, untuk terkait dampak terhadap warga.
Saya saat ini berada di Nagari Pandai Sikek, tepatnya Jorong Paku.
Ini di daerah Kabupaten Tanah Datar.
Di sini masih saja proses evakuasi yang dilakukan oleh petugas gabungan adalah.
Membantu pembersihan material sisa terjangan lahar dingin.
Dan di sini tidak hanya petugas untuk mempercepat.
Warga pun ikut membantu.
Mereka juga mengambil peran di dapur umum.
Untuk mempercepat proses pembersihan di daerah yang terdampak.
Dan jelang pembersihan ini memang warga dihentikan.
Sementara di bangunan-bangunan sekolah yang ada, bangunan musola.
Serta ada beberapa dari antara mereka juga banyak memilih untuk mengungsi.
Di rumah sanak famili mereka yang tidak terkena dampak dari.
Banjir lahar hujan Gunung Merapi. Demikian, Cynthia.
Lalu untuk di kawasan wilayah Kabupaten Tanah Datar ini,
Dan bantuan sudah sampai di sana belum, Rio?
Ya, Cynthia, terkait bantuan non logistik.
Seperti tempat saya melaporkan ini di Jorong Pagu-Pagu.
Ini tadi juga sudah lewat mobil untuk membawa bantuan.
Masih seputar bantuan logistik.
Dan tadi saya lihat masih satu mobil pickup yang masuk ke daerah ini.
Untuk membawa kasur untuk keluarga yang mengungsi di
Dan untuk sejauh ini konsumsi makanan ini sudah cukup mencukupi.
Karena di sini mereka juga dibantu oleh warga-warga yang lain.
Menyumbangkan bahan makanan mereka untuk dimasak di dapur umum.
Rio, untuk curah hujan sendiri seperti apa?
Adakah imbauan bagi warga untuk tetap waspada?
Mengingat ada dugaan akan terjadi susulan banjir lahar hujan?
Ya, untuk himbauan kepada warga memang dari awal BMKG.
Sudah mengeluarkan peringatan dini agar masyarakat mewaspadai.
Adanya ancaman banjir lahar hujan susulan.
Mengingat memang hingga saat ini Gunung Marapi sendiri masih erupsi.
Walaupun kecil-kecil, tapi masih erupsi.
Potensi untuk terjadinya banjir susulan masih cukup besar.
Di tengah ancaman cuaca curah hujan yang cukup tinggi.
Dan antara sedang dan tinggi yang akan melanda diprediksi oleh.
BMKG akan melanda Provinsi Sumatera Barat hingga tanggal 20 Mei nanti.
Rio, bagaimana dengan lokasi ataupun jalur?
Apakah masih ada lokasi warga atau permukiman yang terisolasi?
Ya, Cynthia, untuk warga yang terisolasi hingga saat ini.
Hingga petang ini memang ada satu daerah.
Satu nagari di Kecamatan Sapuloh Koto di Kabupaten Tanah Datar ini.
Yang terisolasi karena memang salah satu akses mereka itu hanya.
Cuma satu jembatan yang pada malam minggu malam itu.
Jembatan yang menjadi akses satu-satunya mereka ini terputus.
Tapi untuk ini sejauh ini memang pemerintah sudah mengoptimalkan.
Untuk penyaluran bantuan ke daerah yang terisolasi ini.
Melalui jalur sungai dengan perahu untuk menyalurkan logistik bantuan.
Jelang ini nantinya segera akan dibuatkan jembatan darurat.
Jurnalis Kompas TV Rio Yohanes melaporkan langsung.
Dari Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.